Inilah Ibu Tris, perantau asal Ujung Pandang yang sudah tinggal di Mamuju sejak tahun 2001 lalu.
Di tengah musibah, ia tetap berusaha melayani pembeli di warung makan miliknya.
Kalau malam saya tinggal di pengungsian, kalau pagi saya di sini jam 10, saya pulang di sini, di pantai rumah saya.
Bersih-bersih sekalian tunggu.
Ada orang mau bantuan, saya bantu, harga saya tetap tidak naik.
Saya beli barang mahal, tapi saya jual tetap harganya.
Ia berharap semangat ini dapat membantunya bertahan hidup karena hingga kini ia belum mendapat bantuan.
Saya takut COVID, ya saya tidak keluar, bola biar ke ujung pandang tidak kan.
Ternyata bukan COVID yang datang, ternyata apa tuh, bencana alam yang datang.
Bulan lalu saya punya listrik dicabut karena saya tidak sanggup bayar. Saya mau bantuan. Terserah pemerintah mau.
Tidak bantu saya?
Sirait, Windri Hawadis, Mamuju,
Sulawesi Barat.